Masih dibukanya jalur transportasi udara di Bandara Tjilik Riwut, Palangkaraya, Kalimantan Tengah.
Membuat warga memanfaatkan untuk pulang kampung menggunakan jasa pesawat terbang.
Dan inilah aktivitas calon penumpang pesawat di terminal keberangkatan Bandar Udara Tjilik Riwut.
Jalan Adoni Samad, Kota Palangkaraya, Jumat pagi.
Masih dibukanya jasa penerbangan transportasi udara membuat warga memanfaatkannya untuk pulang kampung.
Seperti 14 orang karyawan pengrajin roti yang sudah diberhentikan dari pekerjaannya.
Pemilik usaha roti Rocky mengatakan akibat pandemi corona,
Usaha roti yang dilakoninya selama 4 tahun terpaksa tutup dan memberhentikan 14 orang karyawannya.
Ini minta gimana ya? Masalah kan mereka udah di sini udah nggak ada kerjaan kan. Apa pabrik roti tutup kan. Nah, Ya mau nggak mau kan harus pulang mereka kan. Gimana, Pak? Nah, jadi ini udah berapa kali ganti? Kemarin tanggal 10. Terus tanggal 10 kelihatannya apa nggak terbang kan? Pindah tanggal 5, tanggal 5 pindah tanggal 25. Nah,
Ini pindah lagi tanggal 24, berarti udah 3 kali pindah.
Tapi lewat Jakarta ya.